Saudara Sekretaris Jenderal DPR RI Indra Iskandar hari ini memenuhi panggilan KPK untuk diperiksa sebagai saksi.
Ia diperiksa dalam kasus dugaan korupsi pengadaan barang dan jasa rumah dinas anggota DPR.
Indra tiba di Gedung Merah Putih KPK pukul 9 pagi waktu Indonesia Barat.
Sebelumnya, Indra tidak hadir pada pemeriksaan yang dijadwalkan penyidik KPK pada pekan lalu.
Dalam proses penyelidikan, KPK pernah memeriksa Indra pada bulan Maret lalu untuk mendalami perihal perencanaan hingga proses lelang pengadaan kelengkapan rumah jabatan anggota DPR.
KPK juga telah menyita sejumlah dokumen pengerjaan proyek hingga transaksi keuangan melalui proses penggeledahan ruang kerja Indra serta Biro Staf di kantor Sekretariat Jenderal DPR pada akhir April lalu.
Untuk mengetahui pemeriksaan Sekjen DPR di kasus
Dugaan korupsi pengadaan barang dan jasa untuk rumah jabatan atau rumah dinas DPR.
Kita terhubung dengan jurnalis Kompas TV Dian Silitonga dari Gedung KPK Jakarta.
Dian, hingga saat ini bagaimana pemeriksaan terhadap Sekjen DPR dan juga sebelumnya
KPK sebelumnya telah menetapkan 3 tersangka, namun belum ada nama yang telah dirilis oleh pihak KPK atas dugaan pengadaan barang dan jasa rumah dinas atau rumah jabatan DPR.
Ya Juno, kalau pemeriksaan saat ini sedang berlangsung karena seperti yang Anda sampaikan tadi, Indra Iskandar ini tiba di Gedung Merah Putih KPK sekitar pukul 9 pagi.
Dan biasanya memang kalau untuk agenda pemeriksaan di KPK ini baru dimulai sekitar pukul 10 pagi.
Artinya memang pemeriksaan terhadap Indra ini kurang lebih sudah berlangsung sekitar 1 jam.
Hari ini merupakan pemeriksaan perdana Sekjen DPR Indra Iskandar dalam kapasitasnya sebagai saksi untuk kasus dugaan.
Korupsi proyek pengadaan barang dan jasa atau dugaan korupsi proyek perlengkapan sarana rumah jabatan anggota DPR tahun anggaran 2020.
Nah, tentu saja pemeriksaan Indra Iskandar hari ini diperlukan untuk mengonfirmasi beberapa temuan KPK selama proses penyidikan.
Misalnya adalah mengonfirmasi terkait dengan dokumen pengerjaan proyek, kemudian juga bukti transfer keuangan yang ditemukan oleh penyidik KPK.
Yang dilakukan di kantor Sekretariat Jenderal DPR pada April lalu, kemudian juga tentu untuk kembali mendalami tahapan atau mekanisme mulai.
Pemeriksaan Indra Iskandar ini juga untuk mengonfirmasi jika ada aliran dana yang kemudian diterima oleh para pihak yang sudah ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK dalam kasus ini.
Nah, tentu saja pemeriksaan Indra Iskandar ini juga untuk mengonfrontir keterangan-keterangan sejumlah saksi yang sebelumnya sudah diperiksa atau dipanggil oleh KPK terlebih dahulu.
Misalnya keterangan Kepala Bagian Pengelolaan Rumah Jabatan DPR Hipi Hidupati yang juga sudah menjalani pemeriksaan.
Sebagai saksi pada Selasa 7 Mei yang lalu.
Seperti yang kita ketahui bahwa memang proyek pengadaan kelengkapan sarana rumah jabatan anggota DPR tahun anggaran 2020 ini diduga dikorupsi.
Yang nilai proyeknya dihitung mencapai 120 miliar rupiah, Juno, yang meliputi pengadaan kelengkapan sarana rumah jabatan anggota DPR di Ulujami dengan harga perkiraan senilai 10 miliar rupiah.
Kemudian juga di Kalibata Blok A dan B ini dengan harga perkiraan 39 miliar rupiah.
Kalibata Blok C dan D dengan perkiraan harga 37 miliar rupiah dan juga Kalibata Blok E dan F dengan perkiraan harga 34 miliar rupiah.
Dan kemudian juga proyek ini ditaksir merugikan negara mencapai puluhan miliar rupiah.
Terkait dengan nama-nama tersangka, memang sampai dengan saat ini belum diumumkan secara resmi oleh KPK.
Nah, biasanya KPK saat melakukan pencekalan atau mencegah bepergian ke luar negeri ini dilakukan kepada pihak-pihak yang memang sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Ada 7 pihak yang dilarang bepergian ke luar negeri. Selain
Indra Iskandar, ada juga Kepala Bagian Pengelolaan Rumah Jabatan DPR Hipi Hidupati, dan sisanya merupakan pihak swasta.
Tentu kita masih harus menunggu atau memantau bersama bagaimana hasil pemeriksaan dari Indra Iskandar.
Kalau nanti dinyatakan memenuhi bukti permulaan yang cukup, maka Indra Iskandar selanjutnya akan kembali diperiksa dalam kapasitasnya sebagai tersangka.
Barulah kemudian nanti KPK akan mengumumkan secara resmi status Indra Iskandar dan juga beberapa pihak lainnya.
Sebagai tersangka berbarengan dengan proses penahanan.
Karenanya kita akan cermati bersama, Juno, proses hukum dalam kasus ini yang sedang ditangani oleh KPK. Juno.
Baik, kita nantikan bagaimana proses pemeriksaan terhadap Sekjen DPR Indra Iskandar atas dugaan korupsi pengadaan barang dan jasa rumah dinas atau rumah jabatan DPR RI.
Terima kasih jurnalis Kompas TV Dian Silitonga dari Gedung KPK Jakarta.